Sementara menjelang libur panjang Idul Adha, petugas Dinas Perhubungan Kota Mojokerto merazia sejumlah bus di Terminal Kertajaya, Mojokerto.
Dalam razia ini, belasan armada bus ditilang karena tidak layak jalan.
Sementara PT KAI Daop 8 menambah gerbong dan jadwal perjalanan kereta untuk mengantisipasi lonjakan penumpang.
Jelang arus mudik Idul Adha, petugas gabungan dari Dinas Perhubungan dan Satlantas Polres Kota Mojokerto menggelar razia di Terminal Kertajaya Mojokerto.
Semua armada bus yang singgah dan berhenti di terminal antar kota dalam provinsi ini tak luput dari pemeriksaan petugas.
Selain memeriksa surat-surat resmi kendaraan, petugas juga memeriksa kelengkapan kelayakan jalan bus seperti wiper, lampu, ban, klakson, serta rem bus.
Dalam razia ini, petugas.
Banyak menemukan armada bus yang tidak memiliki surat resmi dan tak layak jalan. Di antaranya rem tangan yang tidak berfungsi normal.
Meski tidak menahan bus yang tak layak jalan tersebut, namun petugas tetap melakukan penindakan dengan memberikan surat tilang.
Keselamatan penumpang, kami melakukan operasi Kesthib tipe B.
Memang ada beberapa yang handremnya itu mati.
Sementara untuk mengantisipasi lonjakan penumpang pada libur panjang Idul Adha, PT KAI Daerah Operasional 8 Surabaya menambah 4 rangkaian gerbong kereta api.
Di antaranya kereta api Gajayana tujuan Malang Jakarta, serta kereta api Sembrani tujuan Surabaya Jakarta dan kereta api Sancaka tujuan Surabaya Yogyakarta.
Selain itu, PT KAI juga menambah jadwal perjalanan kereta api kelas ekonomi.
Jurusan Surabaya-Jakarta dari semula yang hanya sekali seminggu menjadi 4 kali seminggu, yakni pada tanggal 4, 7, 9, dan 12 September 2016. Libur panjang Idul Adha.